Saksi pelapor dugaan penodaan agama Wilyudin Dhani membantah memberikan keterangan palsu.
Willy Yudin menegaskan ada kesalahan dalam pengetikan laporan pemeriksaan di Polresta Bogor.
Willy Udin menegaskan kesaksiannya tidak ditolak hakim.
September. Saya menonton video tanggal 6 Oktober, hari Kamis.
Jelas harinya, Kamis.
Dan ini kronologis ini saya suruh baca, saya sodorkan.
Sebelum saya ditanya-tanya, kronologis ini saya sodorkan.
Dan diakui di persidangan.
Sesuai tanggalnya, lihat.
Ini yang dipermasalahkan kan 6 Oktober.
Ini 6 Oktober, Kamis 6 Oktober, bukan Kamis 6 September.
Karena saya baru sehari kemarin nonton.
Kemudian Jumatnya saya melaporkan kok bisa mundur sampai 1 bulan.